Puncak peringatan Hari Anti Narkoba Internasional pada 26 Juni diselenggarakan oleh Badan Narkotika Nasional di kawasan Kota Tua, Jakarta Barat.
Peringatan ini merupakan wujud keprihatinan terhadap ancaman narkotika.
Hadir dalam acara ini di antaranya Presiden Joko Widodo, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan, dan Kepala Badan Narkotika Nasional Komjen Pol Budi Waseso.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi meminta agar setiap lembaga negara bersinergi dalam upaya pemberantasan dan peredaran narkoba.
Bahkan Presiden memberi perintah tembak di tempat bagi pelaku pengedar narkoba bila undang-undang memperbolehkan hal ini.
Menanggapi usulan Presiden tersebut, Kepala BNN Komjen Pol Budi Waseso akan mengajukan revisi Undang-Undang Penanggulangan Narkoba.
Bahkan kalau di undang-undang diizinkan, kita akan melakukan tindakan sampai taraf melakukan penembakan.
Ini akan kita kaji, akan segera kita revisi undang-undangnya.
Bila nanti sudah jadi, BNN dengan jajaran yang lain akan melaksanakan perintah Presiden, ya, sesuai dengan apa tadi yang amanah.